Doa koruptor yang baik dan benar.
Sebagai koruptor yang baik dan benar, kita mesti sabar.
Orang sabar disayang Tuhan. Begitu kata orang pintar.
Nah, koruptor yang sabar akan dapat untung besar.
Meskipun terus dicaci dan dimaki.
Koruptor yang baik mesti lapang hati.
Korupsi harus kita berantas, asalkan kita tetap dapat untung.
Oh, dunia yang jungkir balik.
Oh, hukum yang terbolak-balik.
Ingat, korupsi yang baik ialah korupsi yang adil dan merata.
Karena korupsi tak pernah dinikmati sendiri.
Tapi juga dinikmati oleh kolega dan partainya.
Seperti prinsip para
Pejabat dan anggota dewan.
Boleh beda pendapat, asalkan tidak beda pendapatan.
Kau bertanya, apa pentingnya korupsi untuk negeri ini?
Korupsi justru membuat orang semakin beriman.
Lihatlah para koruptor yang tertangkap itu.
Penampilannya menjadi semakin santun dan religius.
Tak hanya kitab suci yang dikorupsi.
Kalau perlu, Tuhan pun kita korupsi.
Oh, dunia yang jungkir balik, hukum yang terbolak-balik.
Kepada para koruptor sebangsa dan setanah air.
Tapi tidak senasib dan sepenanggungan.
Karena nasib koruptor ditanggung sendiri-sendiri.
Di selnya masing-masing.
Teruslah berjuang menjadi koruptor yang baik dan benar.
Bagaimanapun kita akan terus dikenang.
Seperti dalam sajak.
Bila guru adalah pahlawan tanpa tanda jasa.

Koruptor adalah pahlawan tanpa tanda terima.
Ketika upacara mengenang kemerdekaan.
Mari kita berdoa untuk arwah para pahlawan yang mendahului kita.
Di masa depan.
Anak-anak akan berdoa saat upacara bendera.
Mari.
Kita mengenang jasa-jasa koruptor yang mendahului kita.
Baik, terima kasih Mas Agus.
Sajak dari Mas Agustus tadi.
Sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Prime News.
Akhir pekan malam hari ini.
Mudah-mudahan pesannya adalah korupsi harus hilang dari bumi pertiwi.
Terima kasih, Mas Agus.
Saya Budi Adiputro dan Agus Nur.